Ini Mas, di kampus ada acara jam 1 siang dan mereka minta aku untuk jadi pembicara.
Ya bagus dong. Ambil aja nih.
Kok kamu semangat banget sih, Mas?
Ya karena saya tahu kamu bisa. Dan ini kesempatan juga buat naikin karir kamu kan?
Ya tapi kan kita udah janji jalan-jalan sama Rena.
Sa, syukurlah kamu udah siuman.
Sayang, di mana nih?
Tadi kamu pingsan pas kita lagi wudhu. Jadi aku buru-buru bawa kamu ke IGD.
Udah kamu istirahat.
Ya ampun, apa saking stresnya gue mikirin kejadian di hotel sama Ricky, gue sampai pingsan.
Ya dok, bagaimana tadi hasil pemeriksaan istri saya?
Baik, Pak. Kondisi tensi Bu Elsa rendah sekali. Asam lambungnya juga kumat.
Itu disebabkan karena makanan yang dikonsumsi kurang.
Kalau gitu terima kasih banyak, Dok.
Sama-sama, Pak. Permisi.
Kamu aku tinggal bentar gak apa-apa kan?
Biar aku urus administrasi dulu.
Pa, aku sekolah dulu ya.
Iya nak, belajar yang pintar.
Pagi, Bu Andin.
Oh iya, selamat pagi Pak Dekan.
Ada apa, Pak?
Saya mau minta tolong untuk Bu Andin mengisi acara jadi pembicara di kampus.
Kebetulan temanya ini manajemen bisnis.
Siang ini, jam 1.
Maaf Pak, kok mendadak sekali ya?
Sebelumnya saya minta maaf.
Tadinya sudah ada.
Tapi kepala yayasan tetap minta Bu Andin menjadi pembicara.
Apa papanya Rafael yang minta?
Saya harus tanya suami saya dulu.
Ya, terima kasih banyak.
Gini Mas, di kampus ada acara jam 1 siang dan mereka minta aku untuk jadi pembicara.
Ya bagus dong. Ambil aja nih.
Kok kamu semangat banget sih, Mas?
Dan ini kesempatan juga buat naikin karir kamu kan?

Tapi kan kita udah janji jalan-jalan sama Rena.

Mama tuh.
Tiba-tiba ada kerjaan mendadak.
Jadi mama cuma bisa nganter doang.
Terus aku pulang sekolahnya.
Gak jadi jalan.

Tetap jadi kok sayang.
Nanti kan Rena bisa jalan jalanan sama papa.
Gak apa-apa ya?
Oke deh, gak apa-apa.
Makasih ya sayangnya.
Benar nggak apa-apa? Boleh mama kerja?
Yaudah sekarang kamu itu dulu salim dulu sama mama.
Anterin Rena masuk ke dalam dulu ya. Yaudah.
Dadah, Nak.
Saya bisa kok jadi pembicara di kampus.
Baik, terima kasih.
Oke siap, makasih ya Pak.
ya udah saya terserah ke kampus ya
Kalau begini gue bisa ajak Rena tes DNA.
Tensi Ibu Mayang cukup tinggi.
Ibu tidak boleh banyak pikiran ya.
Supaya ibu bisa cepat pulih.
Bila perlu, Ibu Mayang tidak harus puasa.
Ibu Mayang harus banyak istirahat.
Dan juga harus dirawat di sini sampai beberapa hari.
Saya nggak mau dirawat, Dok.
Biar saya aja yang bicara sama mama saya ya.
Saya tinggal dulu ya.
Nurut sama aku, Ma.
Mama lupain dulu ya marah marahnya.
Yang penting sekarang.
Kesehatan mama, Ma.
Selamat pagi, Pak.
Bu, ini saya bawakan makanan untuk Bu Mayang ya.
Terima kasih ya.
Mama harus makan dulu ya.
Biar cepet sembuh.
Biar aku suapin.
Mama nggak nafsu makan.
Kalau mama nggak mau makan kayak gini.
Yang ada mama malah tambah sakit.
Biar mama mau makan.
Masih marah ndak ya sama Mas Randy?
Piye iki? Kiki jadi kepikiran terus.
Kiki terlihat sedih.
Ini saatnya Uya untuk menghibur Ayang Kiki.
Yes.

biar kiki tenang
Gimana caranya ya?
Biar mama mau makan.
Mama kalau udah marah kayak gini.
Eh,
Mas, maaf kalau Kiki ganggu.
Kiki mau tanya sama Mas.

Soalnya Kiki dari tadi tuh kepikiran.
Terus mas sama Tante Mayang.
Apa Tante Mayang masih marah?
Mama masih marah.
Malahan jadinya mama gak mau makan.
Sekarang lagi ada di rumah sakit.
Terus sampai masuk rumah sakit.
Ini baru saya bawa ke Rumah Sakit Sejahtera.
Semoga Tante Mayang cepat sembuh ya, Mas.

Pasti Tante Mayang begitu karena pengakuan Kiki.
Tante Mayang kecewa.
Kalau berbohong terus kan ndak enak juga.

Gimana caranya biar Tante Mayang cepet sehat lagi?

emang dah ayang kiki selalu aja ngarep
Emang dah Ayang Kiki selalu aja ngarep.
Sama Pak Randy.
Sambil duduk melihat ikan.
Uya yang udah semakin sayang.
Tapi Ayang Kiki selalu mengecewakan.